Berani menyakiti biungku, maka kamu harus menghadapiku.
Selamat datang, Jogopati.
Senang sekali bisa melihatmu kembali.
Ayo Jogopati, kita pergi, kita terbang, membelah angkasa luas.
Aku ingin sekali melepaskan rinduku.
Apa yang kamu pikirkan, Bara?
Aku merasa bersalah, Ji.
Jika saja aku tidak bersikeras mempertahankan Cawa Rogo Sukmo.
Mungkin Basir tidak akan menjadi korban.
Tidak, Barang. Meskipun kamu menyerahkan cawan Rogo Sukmo itu,
Basir akan tetap menjadi korban kelicikan perempuan siluman itu.
Rengganis, dia sudah menipu kita.
Tidak, Ji. Rengganis hanya boneka suruhan.
Ada dalang yang bermain di balik semua kejahatan ini.
Dalang? Siapa maksud kamu?
Suara itu.
Suara perempuan yang merasuk dalam tubuh Basir.
Sepertinya aku mengenal suara itu dengan sangat baik.
Tapi entah di mana.
Suara itu, Ji.
tentu saja robert
Kau
jangan letak crim dedicated
aku akan menghilangkan melting pot kalian
Ke mana perempuan siluman itu?
Kita kehilangan jejak, Bara.
Siapa perempuan siluman itu?
Seperti seekor hewan purba.
Dia siluman yang sangat berbahaya.
Dan aku yakin, Ji.
Kejahatannya tidak akan berhenti sampai di sini.
Hari ini Basir menjadi korbannya.
Entah esok ataupun lusa.
Sana keluarga kita akan menjadi korban mereka, Bara.
Tidak akan aku biarkan, Ji.
Aku akan mencari tahu siapa perempuan siluman itu.
Akan aku hentikan kejahatan.
Kamu lihat sendiri kan, Mahardika?
Tongkat jelek ini selalu saja menghalang-halangi Biung.
Dia ingin menahan Biung di dalam gua ini.
Bahkan yang lebih parahnya lagi,
Tongkat ini tidak membiarkan Biung.
Dia ingin menyiksa Biung.
Ih, tak iu ya.
Kamu berani menyakiti biungku?
Aja. Gak apa-apa, Nyai.
Tempat ini sangat angker sekali, Nyai.
Nyai ngapain di sini sendirian?
Ingin ke rumahnya Nyi Kunti.
Saya kesasar, nggak tahu arah.
Nyi Kunti rumahnya ada di sana, Nyai.
Mari saya antar, Nyai.
Jangan ganggu tamuku.
Apa yang bisa aku bantu?
Saya punya keponakan.
Orangnya keras kepala.
Susah sekali diatur nih.
Saya ingin menjodohkan dengan anak tuan tanah.
Tapi dia menolak.
Saya ingin Nyai buat dia nurut sama saya.
Dan kedanan sama laki-laki yang saya sudah jodohkan dengan dia.
Farida binti Rahman.
Farida binti Rahman.